Ada di dalam tubuh saya. Saya Ada apa ini?
Kenapa tiba-tiba perasaanku tidak enak?
Ratna aku tinggalkan.
Sesuatu yang terjadi pada Ratna.
Di mana kitab itu berada?
Aku tidak tahu.
Dasar keras kepala kamu.
Perempuan ini bisa aku manfaatkan.
Kay gak tau apa-apa, Bu.
Kay gak inget apa yang terjadi.
Ya udah gak apa-apa, Kay.
Yang penting kamu gak sengaja kan?
Alina, dia baik-baik aja.
Dia sedang istirahat di kamar kamu.
Sekarang ayah mau tahu.
Apa yang sebenarnya kamu mimpikan tadi?
Kayak mimpi dikejar harimau putih, Ayah.
Terus tiba-tiba harimau putih itu hilang.
dan kayaknya ketemu sama kakek kakek tua
Kamu kenal sama kakek tua itu?
Atau kamu pernah ketemu sama dia?
Coba sekarang kamu sebutkan.
Ciri-ciri kakek itu seperti apa?
Kayaknya nggak inget persis sih ya.
Rambutnya panjang, warna putih.
Bajunya juga putih.
Dia ngajarin silat ke Kay di dalam goa.

Ah, lupakan saja.

Udah deh.
Jangan bohong terus sama Kay.
Kay tahu, ayah pasti tahu kan?
Ki Cahya itu.
Kay butuh jawaban, Bang.
Ayah tidak pernah bohong sama kamu.
Ciri-ciri yang kamu sebutkan tadi itu.
Adalah Ki Cahya.
Siapa itu Ki Cahya ya?
Apa hubungannya sama kita?
Dia adalah kakek buyut.
Alina, kamu gak apa-apa kan? Alina,
Udah baikan kok. Lo gak ngeliat apa gue udah sehatan? Oh ya.
Ki Maung tadi pamit pulang.

Mau ngambil barang-barangnya untuk tinggal di sini.
Ya udah kalau begitu mendingan kalian siap-siap.
Karena kan kalian hari ini udah mulai kuliah kan?
Yaudah.
Gak usah terlalu dipikirin soal mimpi kayak tadi.
Namanya juga mimpi, Bang.
Yaudah sekarang abang siap-siap juga ya.
Kan hari ini abang juga mulai ngajar lagi.
Kalau Ki Cahya sudah mulai menampakkan wujudnya.
Itu artinya Kay hampir berumur 17 tahun.
Dan sepertinya Ki Cahya akan menyiapkan Kay untuk menjadi Inye.
Aku tuh takut nanti Kay itu jadi banyak musuhnya, Bang.
Kalau Kay itu berubah jadi Inyek, terus dia juga bisa berubah jadi harimau.
Nanti sama seperti Bang Arab.
Masih banyak yang nyari dia, Bang.
Semua orang pengen nguasain abang.
Dan akhirnya apa?
Abang tuh jadi banyak musuhnya.
Pasti, pasti ada petunjuk.
Sepertinya Humbalang akan datang ke sini.
Abang tahu dari mana Kumala mau datang sini?
Ngapain sih menggunakan ilmu ini?
Abang di rumah ini.
Ini rumah kita, Bang.
Tadi saya habis menyembuhkan Alina menggunakan ilmu ini.
Dan ilmu Inyek tersebut masih ada di dalam tubuh saya.
Saya jemput dulu Malang depan.
Hari ini Kay harus bayar uang kuliah, Bu.
Ibu lagi nggak ada uang.
Minggu depan ya.
Bu, kok tumben banget sih, Bu, uangnya?
Bukan gitu, Kay.
Tapi berkas-berkas ibu itu.
Yang di rumah kan belum ibu bawa ke sini.
Buku tabungan ibu nggak tahu nyelip ke mana.
Yaudah deh, Bu.
Jangan lewat dari tanggal 17 ya, Bu.
kalo lewat dari tanggal tujuh belas
17, kayaknya nggak bisa isi KRS.
Soalnya kalau telat.
Ibu akan usahakan sebelum tanggal 17.
Ibu kan juga hafal.
Sama kalender akademik kamu.
Yaudah sekarang kamu siap-siap.
Kuliah nanti telat loh, ya. Iya.
Gara gara investasi bodong itu.
Kay jadi ikut-ikutan merasakan akibatnya.
Siapa yang telah melakukan ini semua?
Rana. Rana!
Apa yang terjadi?
Jika ingin Ratna tetap hidup.
Bawa dan serahkan kitab-kitab ini.
Ke puncak Gunung Nanua.
Siapa yang melakukan ini?
Kita harus bicara.
Bicara tentang apa?
Tentang Sakti dan Kiratus.
Kita mau bicara di sini atau di mana?
Sini tidak apa-apa.
Emang ada apa?
Aku mendapatkan informasi.
Kalau Sakti benar-benar yakin ayahnya adalah Kiratus.
Dan Kiratus juga ternyata adalah manusia harimau dari Gunung Ijen.
Maka semakin tipislah harapan kita bisa menemukan putranya Rajo Langit.
Sakti menceritakannya sendiri padaku, Kumara.
Kemarin dulu dia tidak yakin kalau dia adalah putranya Kiratus.
Dan aku yakin kalau Sakti adalah putranya Rajo Langit.
Tapi tadi pagi.
tadi pagi dia datang ke rumahku
tadi pagi dia datang ke rumahku
Dan dia menceritakan kalau dia telah mendapatkan bukti-bukti.
Bahwa ayahnya benar Kiratus dan Kiratus bisa berubah menjadi manusia harimau.
Maka aku datang ke sini untuk membicarakan masalah ini sama kau, Kumara.
Kita tidak bisa membahas masalah ini terlalu jauh.
Nanti malam saja kita bahas ya.
Kenapa begitu? Kenapa tidak sekarang?
Karena sekarang ini ada masalah yang lebih penting lagi.